Pesan-pesan dari Ibu Megawati Soekarno Putri kepada Mas Gibran bahwa berpolitik itu membangun peradaban.
Berpolitik itu merawat pertiwi, bahwa berpolitik itu juga harus mewaspadai berbagai manuver manuver politik.
Karena tujuan politik itu adalah bergerak ke bawah.
Dan kita tahu bahwa 2024 itu memang mendorong seluruh dinamika politik itu sangat tinggi sehingga semua harus waspada.
Sehingga tadi saya sampaikan atas pesan dari Ibu Megawati Soekarno Putri, ilmu-ilmu kepemimpinan.
Dan juga ilmu-ilmu perjuangan dari Ibu Megawati Soekarno Putri kepada Mas Gibran.
Di dalam pemilu ini banyak yang melakukan dansa-dansa politik, sehingga kita harus kokoh.
Sebagai kader partai.